Dalam program pembangunan kekuatan minimal atau Minimum Essential Force,
Tahun 2024, TNI Angkatan Laut diperkuat setidaknya 8 buah kapal selam.
Namun, hingga kini, kekuatan kapal selam TNI Angkatan Laut baru sebanyak 4 buah.
Satu di antaranya, KRI Cakra, bahkan sudah berusia lebih dari 40 tahun.
Proses pengadaan kapal selam di Kementerian Pertahanan masih terus berlangsung.
Sementara, Kementerian Keuangan sudah menganggarkan biaya pengadaan kapal selam.
Yaitu sebesar 2,1 miliar dolar Amerika untuk 4 buah kapal selam.
Saat ini setidaknya ada dua galangan pembuat kapal selam yang tengah bersaing.
Mereka adalah Naval Group dari Prancis yang menawarkan kapal selam kelas Scorpène.
Serta TKMS dari Jerman yang menawarkan kapal selam kelas U-215.
Bukan hanya mengunggulkan spesifikasi produk saja.
Mereka juga mempermanis penawaran dengan
Alih teknologi. Naval Group misalnya, mereka berjanji produksi 4 buah kapal selam.
Akan dilakukan di galangan PT PAL di Surabaya.
produksi empat buah kapal selam kelas korpen semuanya akan dilakukan di galangan pt pal di surabaya
Menurut Undang-Undang Industri Pertahanan.
Pembelian alutsista dari luar negeri.
Namun demikian, transfer teknologi yang dibutuhkan Indonesia.
Bukan hanya berupa kemampuan pemeliharaan dan perbaikan saja.
Tetapi juga pengetahuan dan filosofi untuk membuat kapal selam.
Knowledge-nya dulu, knowledge, pengetahuan.
Pengetahuan itu adalah filosofinya, kenapa dia bisa nyelam ya.
terus apa sih yang perlu diperhatikan pada saat kita membuat kepala kapal selam misalnya
gitu ya jadi itu adalah pengetahuan yang diperhatikan pada saat kita membuat kepala kapal selam misalnya

Cara bikin buletannya misalnya kayak gitu.
Dan ini harus bisa tahan. Kenapa harus tahan di situ?
Kenapa hanya bisa 300 meter di bawah air misalnya gitu ya, di bawah permukaan.
Nah, itu yang kita mesti tahu.
Selain itu, PT PAL juga nantinya membutuhkan modal kerja serta investasi peralatan.
Jika ingin membangun kapal selam baru.
Namun, hingga kini nilai investasi yang dibutuhkan belum diketahui secara pasti.
Kalau melihat kondisi saat ini memang.
Butuh investasi.
Dalam bentuk PMN.
Tetapi kita belum tahu berapa banyak investasi yang dibutuhkan.
Karena itu diperlukan lagi review dan assessment oleh salah satu pihak yang dimenangkan oleh Kementerian Pertahanan.
Dalam pembangunan kapal selam nanti.
Apakah itu Naval Group maupun ataupun TKMS.
Siapa pun pemenang tendernya bisa dipastikan tahun 2024 target jumlah kapal selam yang harus dimiliki TNI AL akan meleset.
sebabnya untuk membangun kapal selam yang diperlukan
Sebuah kapal selam dibutuhkan waktu 4 hingga 6 tahun.
Alhasil, TNI AL harus bisa mengoptimalkan kapal selam yang sudah dimiliki.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.